PT Kereta Komuter Indonesia menyatakan memperbolehkan berbuka puasa di dalam kereta.
Kebijakan ini diambil karena rata-rata jarak tempuh pengguna jasa KRL cukup jauh.
Sehingga para penumpang yang berpuasa diizinkan berbuka puasa.
Tapi hanya makanan kecil dan air putih saja.
Karena kita sama-sama berada dalam posisi yang sama ya.
Bahwa sekarang ada bulan puasa, kemudian kita harus beraktivitas juga.
Ada yang ingin pulang ke rumah setelah bekerja.
Sehingga wajarnya sebenarnya kita bisa buka puasa sendirian ya.
Tetapi kan ada hal yang tidak bisa kita hindarin seperti saya sampaikan tadi.
Bahwa jarak perjalanan KRL ke beberapa daerah.
Dari Jakarta baik ke Bogor ataupun ke Rangkas gitu, itu kan perjalanannya panjang.
Namun, kebijakan PT KCI sendiri dianggap tidak konsisten oleh Triunis Miko Wahyono.
Seorang epidemiolog Universitas Indonesia.
Menurutnya puncak kepadatan penumpang KRL adalah pagi dan sore hari.
Jadi jika ada kebijakan mengizinkan berbuka puasa di KRL,
Justru menambah resiko penularan COVID-19 yang saat ini belum bisa dikendalikan oleh pemerintah.
Jadi seharusnya kereta api KCL Jakarta Bogor atau Jakarta Tangerang itu.
Atau Jakarta Bekasi.
Memberlakukan itu dengan ketat.
Kasus COVID itu hariannya sekarang sudah mengkhawatirkan begitu.
Menurut Triunis, pemerintah cenderung membuat klaim yang mengacaukan masyarakat.
Seolah-olah angka COVID-19 di Indonesia sudah menurun.
Padahal penurunan terjadi karena testing dan tracing juga sudah mulai menurun.
Sehingga masyarakat terlena dan mulai merasa aman di situasi yang sebenarnya belum aman sama sekali.